Titik api Curah Tangkil cukup besar sekarang.
Saya berkesempatan mengikuti para relawan yang juga warga desa di sekitar Gunung Ringgit ini.
Untuk menuju ke wilayah Gantasan atau sekat bakar yang mereka buat.
Kalau dilihat dari titik api dengan sekat bakar ini sudah mulai dekat.
Dan warga memastikan api yang mulai menyala kembali tidak sampai melintasi sekat yang sudah mereka buat.
Kira-kira jarak tempuhnya kurang lebih 2 km dengan berjalan kaki.
Gunung ini satu hamparan dengan Gunung Arjuna Welirang.
Kontur tanah yang dilalui terjal dan menanjak.
Setelah berjalan sekitar 45 menit, kami sampai di area sekat bakar yang dibuat warga.
Rencananya, warga hanya berjaga.
Namun mereka memutuskan mengadang api.
Para relawan dan warga terus berjibaku dengan api.
Agar api tidak membesar dengan cara memukul-mukulnya.
Dengan ranting dan daun dan kemudian memotong beberapa pohon agar tidak terbakar.
Mereka berkejaran dengan waktu karena
Segala risiko diambil warga.
Termasuk kaki yang nyaris terbakar.
Rudy, relawan lain, juga mengalami hal yang sama.
Sol sepatu boot yang ia pakai meleleh.
Saya menyaksikan bagaimana warga dari dua desa ini.
Yaitu Dayurejo dan Jatiarjo, berjibaku dengan api.
Bahkan di antara mereka memadamkan api sejak malam sebelumnya.
Lelah, begitu kata mereka.
Tapi tidak ada kata berhenti sampai api bisa dipadamkan sepenuhnya.
Khat khat siba.
Kalau dari kemarin itu.
Kurang lebih 4 hektaran.
Hampir semua vegetasinya rumput.
Para relawan dan warga.
Mencoba mencapai titik yang sebenarnya sulit untuk bisa.
Jangkau dipadamkan secara manual.
Tapi warga mencoba agar api dari atas itu tidak merembet sampai ke
Inilah rute yang harus mereka ambil.
Jalan setapak penuh belukar.
Dan yang menyulitkan proses pemadaman.
Karena material yang terbakar adalah seperti ini.
Semak, rumput kering.
Dan gas terbakar.
Siang itu api di satu punggung gunung berhasil mereka padamkan.
Namun tugas belum selesai.
Di balik bukit bernama Pringbenol.
Api menjilat ke udara.
Mereka pun bergegas.
Meski keringat belum juga kering.